Wadah Pegawai Komisi Pemberantasan Korupsi berharap Kabareskrim baru.
Irjen Listio Sigit Prabowo mampu mengungkap kasus teror.
Yang menimpa Novel Baswedan dan pimpinan KPK.
Wadah pegawai KPK juga akan menemui Irjen Listyo menagih janji sesuai instruksi Presiden.
Yudi Purnomo juga meminta atau wadah pegawai meminta Kabareskrim baru.
Segera menuntaskan sejumlah laporan terhadap pelaku yang menyebut kasus Novel Baswedan rekayasa.
Kami sudah kenal Bang Sigit lama dan kami kenal beliau sebagai seorang perwira reformis.
Yang ramah dan juga siap untuk memberantas korupsi di negeri ini.
Sehingga kami mempunyai harapan yang besar bahwa Bang Sigit selaku Kabareskrim yang baru.
Karena sampai hari ini Desember pekan pertama.
Sesuai janji Pak Jokowi bahwa kasus Bang Novel akan selesai.
Namun sampai hari ini kasusnya tidak selesai juga.